Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menyampaikan pidato upacara peringatan Hari Guru Nasional melalui sebuah video.
Dan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melaksanakan upacara peringatan Hari Guru Nasional di halaman Kemendikbud pada Senin pagi.
Upacara yang dimulai sekitar pukul 7.30 waktu Indonesia Barat ini.
Dihadiri Menko Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhadjir Effendy dan sejumlah mantan Mendikbud, perwakilan dosen dan siswa jenjang SD hingga SMA.
Dikutip dari detik.com, dalam pidato sambutannya Nadiem menyampaikan apresiasi kepada seluruh jajaran pemerintahan bidang pendidikan di Indonesia selama 5 tahun terakhir ini.
Selain itu, Nadiem juga menyampaikan bahwa pidato Hari Guru Nasional sudah disiapkan dalam bentuk video.
Naskah video tersebut sebelumnya.
Sudah viral di masyarakat.
Bapak dan Ibu guru yang saya hormati.
Biasanya tradisi Hari Guru dipenuhi oleh kata-kata inspiratif dan retorika.
Mohon maaf, tapi hari ini pidato saya akan sedikit berbeda.
Saya ingin berbicara apa adanya, dengan hati yang tulus kepada semua guru Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Guru Indonesia yang tercinta, tugas Anda adalah yang termulia dan yang tersulit.
Anda ditugaskan untuk membentuk masa depan bangsa, tetapi lebih sering diberikan aturan daripada pertolongan.
Anda ingin membantu murid yang tertinggal di kelas, tapi waktu Anda habis mengerjakan tugas administratif tanpa manfaat yang jelas.
anda tahu betul potensi anak tidak hanya untuk membuat kemampuan tetapi juga untuk membuat kemampuan
Potensi anak tidak bisa diukur dari hasil ujian, tapi terpaksa mengejar angka karena didesak berbagai pemangku kepentingan.
Anda ingin mengajak murid keluar kelas untuk belajar dari dunia sekitarnya, tapi kurikulum yang begitu padat menutup pintu petualangan.
Anda frustrasi karena Anda tahu di dunia yang nyata, kemampuan berkarya dan berkolaborasi yang akan menentukan kesuksesan anak, bukan kemampuan menghafal.
Anda tahu setiap anak punya kebutuhan yang berbeda, namun keseragaman telah mengalahkan keberagaman sebagai prinsip dasar birokrasi.
Anda ingin setiap murid terinspirasi, tapi Anda tidak diberikan kepercayaan untuk berinovasi.
Saya tidak akan membuat janji-janji kosong kepada Anda. Perubahan adalah hal yang sulit dan penuh dengan ketidaknyamanan.
satu hal yang pasti
Satu hal yang pasti.
satu hal yang pasti
Akan berjuang untuk kemerdekaan belajar di Indonesia.
Tapi, perubahan tidak bisa dimulai dari atas. Semuanya berawal dan berakhir dengan guru.
Jangan menunggu aba-aba, jangan menunggu perintah. Ambillah langkah pertama.
Besok, di mana pun Anda berada, lakukan perubahan kecil di kelas Anda.
Ajaklah kelas berdiskusi.
Bukan hanya mendengar.
Berikan kesempatan murid untuk mengajar di kelas.
Cetuskan proyek bakti sosial yang melibatkan seluruh kelas.
Temukan suatu bakat dalam murid yang kurang percaya diri.
Tawarkan bantuan kepada guru yang sedang kesulitan.
Apa pun perubahan kecil itu, jika setiap guru melakukannya secara serentak.
Kapal besar bernama Indonesia ini pasti akan bergerak.
Selamat Hari Guru. Merdeka Belajar, Guru Penggerak.